Kau terlalu banyak bicara, Kakang.
Hingga kau lupa dengan apa yang telah kau ucapkan padaku.
Aku telah menunggumu bertahun-tahun.
Tapi setelah kita bertemu,
Kau sama sekali tidak memperdulikanku.
Aku tidak seperti itu, Nyi.
Aku tidak menyangka.
Kau hanya mementingkan.
Dirimu saja.
Kau tidak memperdulikanku.
Setelah beberapa peristiwa yang dialami oleh kerajaan Galuh.
Saat ini melihat Kerajaan Galuh.
Hasil panen melimpah.
Galuh hidup damai.
Aku sampaikan terima kasih.
Dan penghargaan setinggi-tingginya kepada para pemangku jabatan.
Semoga keselamatan hanya untuk Gusti Prabu.
Karena semua ini.
Tidak akan bisa terwujud.
Tanpa kewibawaan Gusti Prabu.
Namun aku minta.
Tetap tingkatkan kewaspadaan.
Jangan sampai lengah.
Dan membiarkan musuh datang mengganggu kita.
Baik, Gusti Prabu.
Aku tahu kau ingin meminta bantuan kepada Galuh.
Cepat habisi dia.
Dan kamu datang dari mana?
Aku utusan dari Kadipaten Cigugur.
Ada pesan penting.
Yang hendak aku sampaikan.
Kabar apa yang hendak kau sampaikan?
Pangapunten, Gusti Prabu.
Silakan duduk, Kakang.
Sepertinya ada hal yang ingin Kakang sampaikan.
Ada yang ingin disampaikan oleh Raden Purbamenak.
Ampun Rama Prabu.
Aku baru saja berlatih dengan Uwa.
Aku sudah mampu menandingi ilmu kanuragan Uak Banyak Sumba.
Apakah perkataanmu ini benar?
Raden Purba Menak seolah menjelma.
Menjadi seorang kesatria yang pinunjul.
Hatur pangapunten, Gusti Prabu.
Aku terima salammu, Ki.
Kabar apakah yang ingin kamu sampaikan, Ki?
Ada utusan dari Kadipaten Cigugur ingin menghadap.
Mereka meminta bantuan.
Untuk menghadapi para penjahat.
Karena sudah meresahkan warga di sana, Gusti Prabu.
Cigugur merupakan wilayah dalam kekuasaan Kerajaan Galuh.
Siapa pun yang mengusiknya.
Berarti juga mengusik kerajaan Galuh.
Kirim pasukan untuk mengamankan Cigugur.
Baik, Gusti Prabu.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Hamba ingin mengusulkan kalau hamba saja yang memimpin pasukan ke Cigugur.
Dan hamba ingin mengikut sertakan Raden Purba Menak.
Karena Raden Purba Menak harus berlatih mengemban tugas negara.
Ampun Rama Prabu.
Banyak Sumba benar.
Aku siap menerima titah dari Rama Prabu.
Apakah Kakang yakin untuk mengajak putraku Purba Menak?
Berangkat ke Cigugur.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Karena hamba sendiri yang melatihnya.
Kemampuan ilmunya sudah mumpuni untuk mengemban tugas kerajaan.
Demi kebaikan putraku.
Aku izinkan Purba Menak untuk ikut.
Ini kesempatan yang bagus untukmu.
Kamu harus tunjukkan kalau kamu.
Mampu mengemban tugas ini dengan baik.
Ini memang kesempatan untukku, Wa.
Untuk menunjukkan kepada Rama.
Kalau aku bisa menjadi yang terbaik.
Bagus.
Situ.
saya harus mengembangkan
tiga puluh juta orang
dan seluruh dunia
Thank you.
Aku harus manfaatkan Lampung Jambu untuk memperkuat pasukanku.
Terima kasih, Ki.
Mungkin kalau tidak ada Ki Lampung Jambu, prajurit semua akan terluka.
Kebetulan aku juga sedang mengawasi daerah sini.
Kalau boleh tahu, ke mana Ki Banyak Sumba dan Raden Purba Menak akan pergi?
Kami sedang dalam tugas kerajaan, Ki.
Kalau Ki Lampung Jambu berkenan, aku ingin minta bantuan Ki Lampung Jambu untuk mengamankan Raden Purba Menang.
Mengawal Raden Purba Menak.
Raden Purba Menak mendapatkan titah dari Gusti Prabu untuk mengamankan Kadipaten Cigugur.
Baiklah, aku akan ikut dengan kalian.
Terima kasih.
Apa yang kamu pikirkan, Dinda?

Aku memikirkan Purba Menak, Kakang.
Apakah Kakang yakin?
Ia baik-baik saja.
Kamu tidak perlu khawatir, Dinda.
Kakang Banyak Sumba.
kakak banyak sumba
Pasti akan memastikan keselamatan Purba Menak.
Bagaimanapun aku berusaha tidak khawatir.
Aku tetap gelisah, Kakang.
Membayangkan begitu dekat ia dengan bahaya.
Setiap persoalan yang dihadapi oleh Purbamenak adalah proses pembelajaran untuk dirinya.
Purba Menak menjadi anak-anak.
Yang harus selalu kita jaga.
Dan kita jauhkan dari mara bahaya.